Sebuah video yang memperlihatkan air berwarna ungu pekat yang mengalir di saluran perumahan Bukit Tiara.
Kecamatan Cikupa, Tangerang, Banten menjadi viral di media sosial.
Pada Minggu siang, air tersebut terpantau masih mengalir deras di parit yang berada di depan perumahan itu.
Warga mengatakan air berwarna ungu yang mengalir ke permukiman ini sudah berlangsung sejak 10 tahun lalu.
Dan diduga akibat limbah industri.
Selain itu, air buangan pabrik ini kerap mengeluarkan bau menyengat.
Sehingga dikhawatirkan mengancam kesehatan warga.
Menanggapi hal itu, Kepala Dinas Lingkungan Hidup Kabupaten Tangerang.
Mengatakan sudah mengirimkan tim untuk mengambil sampel air di perumahan Bukit Tiara.
Petugas Dinas Lingkungan Hidup berjanji akan menelusuri asal limbah.
Yang mencemari saluran air dan meresahkan warga tersebut.
Karena itu, karena ini sudah bercampur baur dengan limbah-limbah baik.
Limbah domestik rumah tangga.
Maupun juga mungkin dari industri dan perusahaan yang ada di sekitar tersebut.
Namun demikian kami akan cek lapangan lagi.
Sambil menunggu juga hasil lab yang dilakukan.
Nanti selama 14 hari hasilnya baru kita ketahui bersama.
Warga berharap ada tindakan nyata dari petugas Dinas Lingkungan Hidup.
Sehingga masalah pencemaran air di saluran permukiman itu dapat diselesaikan.
Dodi Wahyudi, Tangerang, Banten.